Rekaman kamera pengawas atau CCTV di lokasi Jalan Adam Rawabelong, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Memperlihatkan aksi pencurian kendaraan bermotor milik warga yang terparkir di garasi rumah.
Pelaku yang berjumlah dua orang tersebut berbagi peran.
Satu pelaku menunggu di atas sepeda motor dan satu pelaku lain sebagai eksekutor.
Merusak kunci gembok pagar rumah korban dan membawa kabur motor korban.
Menurut keterangan korban, aksi pencurian kendaraan bermotor tersebut terjadi pada Rabu subuh sekitar pukul 5 pagi.
Aksi pencurian ini telah dilaporkannya ke Polsek Kebonjeruk dengan menyertakan alat bukti rekaman CCTV.
Seorang pelaku pencurian sepeda motor di Gang Haji Abdurrahman, Condet, Kramat Jati, Jakarta Timur, babak belur dihajar massa Kamis pagi.
Saat berupaya kabur, pelaku terjatuh.
Usai menabrak motor warga yang mengadang.
Pelaku pun akhirnya berhasil ditangkap, sementara satu pelaku lain kabur.
Sejumlah warga awalnya sempat mencurigai gerak-gerik pelaku bersama rekannya.
Yang masuk ke dalam gang menggunakan satu motor, namun saat keluar gang, kedua pelaku membawa dua unit motor.
Guna kepentingan penyelidikan, warga menyerahkan pelaku beserta barang bukti ke polisi.
Terpergok saat beraksi, satu dari
Tiga pencuri onderdil mobil truk berhasil ditangkap warga di Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten pada Senin.
Khawatir melarikan diri lantaran sempat berontak, pelaku akhirnya diikat di pagar salah satu rumah warga sambil menunggu polisi datang.
Dari hasil pemeriksaan polisi Kamis sore diketahui tiga pelaku yang ditangkap ini sudah melakukan tiga kali pencurian di lokasi yang sama.
Dari tangan ketiga pelaku, polisi menyita sejumlah onderdil mobil truk dan 3 buah aki.
Yang belum sempat dijual.
Tim Liputan CNN Indonesia.